Kan tinggal berangkat aja.
Ya siapin baju.
Kamu mau pakai yang mana besok?
Jadi biasa aja atuh, Mi.
Kalau dikasih tahu sama orang tua.
Tadi nggak ngejawab dimarahin.
Eh, barusan gak jawab dimarahin juga.
Ini anak kita.
Lahir di desa.
Di keluarga petani.
Yang nggak punya lahan.
Nggak punya sawah.
Nggak punya kebon.
Aki sama nini kamu bertambah.
Ya, jadi kebutuhan.
Keluarga papi jadi tambah miskin.
Papi putus sekolah.
Papi merantau ke Bandung.
Nggak tahu mau jadi apa.
Papi nggak punya cita-cita.
Yuyun. Apa?
Kamu mah beda atuh.
Eh, Kang Mus.
Kamu barusan lagi apa?
Saya dengar kamu ngomong apa tadi sama dia.
Bukan ngegodain perempuan.
Dia kan janda.
Karena kamu punya istri.
Jangan, Kang, jangan.
Mulai sekarang kamu pindah tugas.
Nggak di pasar lagi.
Saya belum punya ide.
Saya tunggu Akang sampai punya ide.
Selama saya belum punya ide.
Saya nggak punya pemasukan dong.
Itu hukuman buat kamu.
Karena nggak ngejalanin tugas sesuai petunjuk saya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh. Rontok.
Thank you.
tapi lagi bangun see yuk

Mm-hmm.
Bikinin bapak itu.
Udah dapet udara segernya.
Sudah dapat udara segernya.
Tapi nggak seperti yang dulu.
Sekarang banyak kendaraan.
Papi teh pengen pulang ke Garut.
Kalau Mami udah sembuh.
Sekarang kan mami harus kontrol.
Mami teh sakit nggak sembuh-sembuh.
Bikin teh buat Bapak.
Memangnya si bapak mau minum teh sekaligus 2 gelas?
Sudah ada jawaban dari tempat kamu memagang?
Ada telepon diangkat.
Papinya nanya nggak dijawab.
Saya mau menyampaikan pesan dari SDM.
Besok sudah bisa magang.
Jam kerja dari jam 8 sampai jam 5.
Hari Senin sampai hari Jumat.
Sudah ada jawaban dari tempat Kinanti mau magang.
Mulai besok katanya, Pi.
Terima. Emangnya ada yang
Siap-siap apa, Mi?
Ya siap-siap, kan besok mau magang.
Apa yang disiapin?
Kan tinggal berangkat aja.
Ya siapin baju, kamu mau pakai yang mana besok?
Jadi biasa aja atuh, Mi.
Kalau dikasih tahu.
Tadi nggak ngejawab dimarahin.
Eh, barusan gak jawab dimarahin juga.
Pinter apa, Pi?
Kelihatannya lagi sedih, Kang.
Harusnya saya yang bertanya seperti itu, Kang.
Saya udah gak tugas lagi di pasar.
Terus di mana, Kang?
Perintah Kang Mus. Gara-gara godain Yana di pasar.
Jadi gara-gara itu Akang bersedih?
Bersedih itu adalah hal yang wajar.
Perasaan yang bisa dirasakan.
Oleh laki-laki ataupun perempuan.
Saran kamu apa?
Kalau bersedih jangan lama-lama, Kang.
Soalnya kalau yang bersedih.
Mukanya nggak enak dilihat.
Kamu beneran mau berhenti jadi copet?
Kamu lupa gara-gara nyopet kemarin.
Kita disiksa rame-rame.
Keluar semuanya dari perut.
Kalau saya makan jadi susah ngunyah.
Graham atau Abraham?
Jadi susah ngunyah.
Gara gara gigi geraham saya.